Seekor anak orang utan dengan kondisi memprihatinkan ditemukan warga Sampit, Kalimantan Tengah.
Anak orang utan ini ditemukan tanpa induknya di sebuah kebun milik warga.
Warga bernama Martono menemukan anak orangutan di kebun miliknya di Desa Bapeang,
Kecamatan Mentawa Baru, Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah.
Orangutan berjenis kelamin betina ditemukan sedang menangis dan tanpa induknya.
Padahal anak orang utan yang baru berusia 1 tahun belum bisa berpisah dengan induknya.
Martono membawanya pulang dan merawatnya.
Sehari kemudian ia menyerahkan anak orangutan itu kepada Balai Konservasi Sumber Daya Alam. Udah bisa ngelihat
Pos Sampit, Kabupaten Kota Waringin Timur.
Anak orangutan itu kini menjadi orangutan ke-10 yang diterima BKSDA Pos Sampit selama tahun 2018.
martono mengatakan bahwa anak orang utan itu tidak bisa berpisah dengan induknya
martono mengatakan bahwa anak orang utan itu tidak bisa berpisah dengan induknya